Ya, kita beralih ke Bengkulu hingga Selasa sore kemarin.
Pemulihan listrik pasca bencana banjir bandang dan tanah longsor di Bengkulu telah mencapai 71%.
Diharapkan listrik dapat pulih total pada Jumat mendatang.
Bencana banjir bandang dan tanah longsor di wilayah Bengkulu juga menyebabkan berbagai infrastruktur listrik rusak.
Ada 161 gardu padam dan 90 tiang roboh yang mengakibatkan pemadaman lebih dari 9.800 pelanggan.
PLN mengupayakan untuk memulihkan keseluruhan listrik yang padam pada Jumat mendatang.
Kita juga dibantu beberapa tim selain dari tim dari internal Bengkulu sendiri.
Kita datangkan tim dari Palembang, kemudian datangkan tim juga dari Lahat, dari Muara Bungo.
Kemudian ada perbantuan juga dari Bandar Lampung dan juga ada perbantuan dari Padang.
Nah, mudah-mudahan dengan tim yang penuh ini kita mengerahkan sekitar 230 personil teknis.
Di lapangan, di samping tim supportnya adalah dari untuk logistik, ya, dapur umum, ini juga kita siapkan.